Mengisi liburan sekolah bagi anak-anak bisa dilakukan dengan biaya murah.
Namun tetap seru.
Seperti di Situbondo, Jawa Timur.
Sejumlah anak-anak mengisi liburan dengan mengunjungi pertanian agro pepaya.
Di sini, anak-anak dapat bermain dan makan pepaya sepuasnya.
Sejumlah warga Situbondo mengajak anak-anak mereka untuk mengisi liburan.
Di Agro Pepaya Desa Ringin Anom, Kecamatan Asembagus.
Anak-anak tampak antusias mengelilingi hamparan tanaman pepaya seluas 2 hektar.
Di tempat ini anak-anak mendapat edukasi tentang budidaya pepaya dari para petani.
mereka juga diajak ke tempat yang lebih luas
Cara memilih pepaya yang matang lalu memetik langsung dari pohonnya.
Mengajak anak-anak ke tempat budidaya pepaya menjadi pilihan orang tua. Kuahnya ya, Pak ya.
Yang ingin mengenalkan kepada anak-anak tentang alam sekitarnya.
Anak-anak pun senang, mereka bisa berlibur sambil belajar.
Ternyata asing nggak?
Bisa ngapain aja di sini?
Biar refreshing kan selama ini.
Selama sekian hari, terus belajar terus setiap hari.
Nah, ini sekarang musim liburan, jadi anak-anak kita ajak ke sini.
Hingga akhir tahun ini, Agro Pepaya menggratiskan biaya masuk bagi siswa sekolah dasar yang ingin berkunjung.
Mereka pun bisa makan pepaya sepuasnya di lokasi agro.
Jika berminat membawa pulang pepaya, bisa dibeli dengan harga Rp2.000 saja per buah.
Wisata agro pepaya ini bisa dikunjungi setiap hari.
Karena selalu ada pepaya matang.
Yang bisa dinikmati atau dibawa pulang untuk oleh-oleh.